Antrean ratusan calon penumpang kereta yang terdampak pembatalan jadwal kereta jurusan Bogor Sukabumi untuk mengembalikan tiket terjadi pada Rabu pagi di Stasiun Paledang, Bogor, Jawa Barat.
Pembatalan jadwal kereta dari Bogor menuju Sukabumi dan sebaliknya ini dilakukan PT KAI imbas dari longsornya tebing penahan rel kereta di lintasan Empang Selasa malam.
Warga berharap pemulihan jalur longsor dapat segera rampung lantaran akses kereta Bogor Sukabumi menjadi andalan perjalanan mudik Lebaran nanti.
Tak hanya jalur kereta, akses mobil ke jalur Sukabumi juga lumpuh terhambat longsor.
Pihak
KAI menargetkan penguatan konstruksi jalur kereta rampung 2 hari ke depan, sehingga operasional kereta jurusan Bogor Sukabumi dan sebaliknya ditiadakan hingga 17 Maret 2023. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.